Chief de Mission Indonesia untuk SEA Games 2023 menegaskan jika ada indikasi kecurangan yang merugikan kontingen Indonesia.
Akan segera ditindaklanjuti.
Terlepas dari kabar yang beredar, CDM menilai penyelenggaraan SEA Games kali ini sudah sesuai dengan kesepakatan para negara peserta.
Mengenai hak istimewa tuan rumah untuk penyelenggaraan.
Kondisi ini memang lumrah terjadi dan belum ada aturan baku yang mengatur mengenai hal tersebut.
Namun dalam perjalanannya, jika memang ada indikasi kecurangan, apalagi merugikan kontingen Indonesia,
Hal itu dapat ditindaklanjuti demi kenyamanan atlet selama SEA Games. Sejak dari opening ceremony kami ikuti dengan analisa dan fakta yang memang saya alami di sini. Kita juga nggak bisa pungkiri bahwa ketika kemarin opening ceremony.
Bahkan kalau kita bilang mewah, sangat mewah. Nah, hari setelah opening baru hari kedua itu beberapa kekurangan dari sisi penyelenggaraan tentunya mulai terlihat.
Tapi walaupun sifatnya minor, tetap saya yang mewakili teman-teman dari Indonesia, saya harus menyampaikan kepada panitia.